Rapat paripurna DPR hari ini beragendakan pengambilan keputusan terhadap RUU Kesehatan.
Sejumlah pihak menilai berbagai aturan dalam RUU beresiko memantik destabilitas sistem kesehatan.
Serta mengganggu ketahanan kesehatan bangsa.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia.
Selamat siang, Diana.
Bagaimana sebenarnya polemik Undang-Undang Kesehatan sejauh ini di tengah masyarakat?
Di depan kompleks DPR RI setidaknya sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat tadi.
Masih ada spanduk bertuliskan menolak RUU Kesehatan.
Ada beberapa tenaga kesehatan dari 5 organisasi profesi yang masih melakukan demonstrasi di depan DPR RI.
Tetapi sebelum membahas ke sana, saya ingin berbincang dulu dengan narasumber saya.
Yang sudah dari tadi standby bersama dengan CNN Indonesia.
Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI Melkiades Laka Lena.
Bang Melki, ini menarik bicara soal RUU Kesehatan yang hari ini juga akan disahkan dalam rapat paripurna.
Saya mau tanya dulu soal proses pembuatannya, Bang.
Dinilai sejumlah pihak ini tidak ada partisipasi ataupun masyarakat yang bermakna.
Abang merasa demikian?
Partisipasi bermakna masyarakat sebenarnya sejak pembahasan di Baleg sudah dilakukan.
Jadi tahun lalu sudah dibuat di Baleg sampai dengan awal Februari.
Itu pembahasannya di Badan Legislasi sudah berjalan dengan cukup bagus ya.
Dan melibatkan banyak partisipasi masyarakat di sana ketika DPR RI menggunakan ini sebagai hak inisiatif dia membentuk undang-undang.
Dan setelah disetujui di paripurna, kemudian diberikan surat kepada Presiden.
Lalu balasan Presiden dan kemudian diputuskan pembahasan undang-undang ini di Komisi 9.
Kami pun juga sudah mengundang berbagai pihak terkait dengan undang-undang ini untuk membahas juga.
Di Komisi 9 dan sepanjang-panjang ini berjalan dari awal April sampai dengan terakhir 19 Juni kemarin.
Kami terus mendengarkan masukan dari semua pihak, siapa saja, baik itu kelembagaan, organisasi profesi, fasilitas pelayanan kesehatan, kampus, dan seterusnya.
Bahkan orang per orang juga, para orang yang memberikan perhatian pada dunia kesehatan itu kami undang untuk memberikan pendapat.
Dan semua sudah kami dengar, sudah kami bahas, sudah kami diskusikan.
Dan menghasilkan undang-undang seperti yang akan kita putuskan di paripurna nanti siang hari ini.
Oke, tapi beberapa menyebutkan Bang, organisasi profesi ini disebutkan didengar tapi tidak didengarkan Bang.
Jadi ada beberapa masukan yang disampaikan, tetapi hanya dicatat, ditulis, tetapi tidak dimasukkan.
Beberapa di antaranya seperti mandatory spending, kemudian juga ada beberapa wewenang organisasi profesi yang juga dipersempit begitu disebutkan.
Ini Komisi 9 menanggapinya seperti apa, Bang?
Kalau terkait dengan mandatory spending, itu memang kesepakatan.
Dalam perjalanannya kemudian pemerintah mengatakan tidak setuju dengan cara seperti itu.
Lalu mengusulkan pola baru di mana penganggaran itu berbasiskan kepada kinerja, kepada capaian program bidang kesehatan yang ingin dilakukan.
Makanya kita punya yang namanya Rencana Induk Bidang Kesehatan yang semacam menjadi panduan untuk berbagai program kesehatan kurang lebih sampai dengan 5 tahun ke depan. Dan
Itu yang kemudian akan membuat anggarannya disesuaikan dengan program tersebut.
Jadi bukan berbasis angka yang dimunculkan, tapi berbasis program yang ingin dilakukan.
Anggaran akan mengikuti nanti program yang kita putuskan itu.
Jadi nanti mulai dari input, dari proses outcome yang akan kita hasilkan itu nanti akan dibahas di rencana induk bidang kesehatan.
Dan itu akan mengikat nanti pemerintah pusat dan daerah, di mana juga nanti akan didorong agar anggaran APBN maupun APBD 2 dan 1 ini juga akan menunjang dan akan mendukung program kesehatan kita.
Yang ada di dan diputuskan di rencana induk bidang kesehatan tersebut.
Dan itu akan dipantau betul oleh Kemenkeu dan Kemendagri untuk memastikan ini semua berjalan.
Nah, terkait dengan tadi masukan dari teman-teman OP misalnya, atau bukan cuma OP.
Masukan kami juga sebagian juga akhirnya juga tidak bisa diputuskan dalam undang-undang ini.
Pemerintah juga sama.
Jadi kami yang membahas ini kan pemerintah dan DPR.
Kami pun juga tidak bisa mendorong semua ide kami masuk di sini.
Pemerintah juga demikian.
Kita mesti mendengarkan semua pihak yang memberikan masukan.
Baik itu fasilitas pelayanan kesehatan,
Kampus, OP, dan sebagainya.
Nah, dari masukan yang ada itu tentu ada yang kita terima dan itu bagus masuk norma.
Ada yang ternyata itu tidak cukup masuk akal kita dan itu malah nggak bagus bagi ke depan.
Kita juga akan tidak kita pakai.
Dan jangankan OP.
Pemerintah punya ide, saya juga kadang kami lihat juga nggak bagus, kita bisa drop.
Kami pun juga sama, jadi tergantung pada substansinya.
bukan kepada siapa yang menyampaikan
Tapi kalau substansinya bagus, kita diskusikan bagus, kita pakai. Gitu.
Mengutip juga dari pernyataan Pak Menkes ya.
Tidak bisa menyenangkan dan juga memasukkan.
Semuanya campur aduk dalam satu undang-undang ini begitu ya Bang ya?
Karena kita meletakkan pada kepentingan bangsa negara, kepentingan masyarakat.
Jadi siapa saja lah, mau pemerintah, mau DPR RI, fasilitas kesehatan maupun teman-teman OP juga.
Pasti ada yang harus dikorbankan untuk undang-undang ini.
Dikorbankan itu artinya berarti yang dulu kenyamanan dia ya berarti tidak bisa seperti dulu lagi misalnya.
Ini yang kita lakukan untuk kebaikan bersama.
Bang, sedikit ini menarik sebenarnya soal domain ataupun tupoksi dari sejumlah organisasi profesi.
Ketika pembahasan DIM ini kan sempat disebutkan.
Bahwa nanti ada beberapa pengaturan begitu ya Bang soal organisasi profesi ini.
Dan sempat disebutkan bahwa dominasi beberapa organisasi profesi ini menghambat dokter-dokter spesialis.
Nah, kalau di rancangan undang-undang ini yang versi terakhir, Bang,
Karena teman-teman juga mungkin ingin tahu ini nantinya wewenang yang paling menonjol.
Ataupun yang dibatasi itu apa sih Bang dari organisasi profesi ini?
Jadi sebenarnya gini, sebelum tahun 2004 itu negara ini pernah mengalami.
Di mana pemerintah mengatur seluruh urusan kesehatan.
Jadi sebelum 2004 nih, itu pemerintah mengatur semua dan ya semua organisasi profesi juga jalan baik-baik aja waktu itu.
Kemudian tahun 2004 itu kemudian negara memberikan sebagian dari kewenangan dia kepada pihak non negara, dalam hal ini organisasi profesi.
Juga sudah berjalan dengan berbagai macam plus minusnya.
Nah, saat ini kemudian Undang-Undang Kesehatan ini ingin memperbaiki atau ingin mengatur kembali hubungan yang bagus.
Antara pemerintah dengan pihak non pemerintah.
Termasuk dalam ini adalah organisasi profesi.
Tidak ada masalah dan menurut saya sudah diskusikan dengan baik dan semua fraksi di Komisi 9.
Tidak ada yang berdebat luar biasa soal ini, semua setuju untuk kita mengatur dengan baik.
Agar penyelenggaraan kesehatan kita juga bisa berjalan dengan baik di lapangan tanpa ada hambatan sana-sini.
Terkait dengan urusan tadi spesialis dan subspesialis untuk dokter.
Maupun ada tenaga kesehatan kompetensi tertentu untuk yang tenaga medis atau tenaga kesehatan yang bukan tenaga medis ini.
Itu memang kita sekarang.
Memberikan kesempatan kepada pemerintah untuk memberikan semacam yang namanya satu sistem dua jalur.
Artinya dengan sistem yang sama, dengan standar yang sama itu nanti penyelenggara untuk pendidikan dokter spesialis dan subspesialis.
Juga tenaga kesehatan dengan kompetensi tertentu bagi yang misalnya apoteker spesialis, nurse spesialis dan sebagainya itu.
Itu nanti akan diselenggarakan oleh kampus boleh, dan juga nanti boleh diselenggarakan oleh fasilitas kesehatan.
Yang memang mempunyai kriteria tertentu untuk bisa menyelenggarakan tersebut.
Itu pun juga boleh.
Tapi dengan standar yang sama nanti sehingga dia boleh nanti jalurnya satu jalur melalui perguruan tinggi.
Jalur yang satu nanti melalui dengan penyelenggara pendidikan yang dari rumah sakit misalnya.
Itu yang sudah memang memenuhi ketentuan sesuai dengan peraturan perundang-undangan ini nanti.
Baik, kita nantikan nanti ya di rapat paripurna meskipun ada penolakan tetapi juga sudah ada standpoint begitu dari Komisi 9 DPR RI.
Saya kira juga ini bagian dari demokrasi kita terima.
Sebagian besar teman-teman itu juga teman-teman kami juga.
Ini masih komunikasi juga mereka di yang demo depan.
Komunikasi ke kami juga untuk berbagai hal juga kita dengarkan.
Karena ini sepertinya Bang Melki juga harus bersiap-siap karena nanti mau membacakan di rapat paripurna ya Bang ya.
Selamat bersiap-siap Bang, sampai ketemu nanti di rapat paripurna.
Terima kasih Bang Melki waktu untuk CNN Indonesia.
Selamat beraktivitas kembali.
Nah, itu tadi Maggie sebenarnya sejumlah standpoint begitu ya dari teman-teman Komisi 9 DPR RI.
Bahwa memang ada polemik proses-proses pendengaran pendapat, aspirasi, penyerapan ini juga sudah dilakukan oleh teman-teman Komisi 9 DPR RI.
Tetapi memang hingga saat ini masih ada demonstrasi.
Benar tadi Bang Melki menyebutkan bahwa masih terus berlangsung, massa diperkirakan kurang lebih 100 sampai 200 orang.
Yang mulai berkumpul di depan kompleks DPR RI mulai dari pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Maggie, kembali ke Anda.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan RUU Kesehatan.
Terima kasih Diana sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesian News Hour.